Warga Kampung Nagrog, Desa Pengasinan, Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat kaget.
Mendapati air keran sumurnya berubah mirip seperti BBM pada Rabu malam. Selain mudah terbakar, warna
Air berubah pekat dan berbau mirip Pertamax. Bahkan tak sedikit warga memanfaatkan air sumur untuk
Mengisi tangki motor. Salah satu warga mengaku sumur mereka sudah berbau BBM sejak 5 tahun.
Lalu hingga akhirnya mengalami perubahan warna pada Rabu lalu. Sebetulnya kalau untuk baunya itu.
Sudah lama ya, kurang lebih sekitar 6-7 tahun gitu ya. Dan itu memang sudah tidak digunakan.
Lagi untuk minum, untuk cuci-cuci gitu karena bau gitu ya. Tapi untuk warnanya yang jelas sampai.
Keluar itu berbentuk seperti Pertamax, itu baru tadi malam. Tadi malam, Pak ya? Tadi malam jam 11, begitu dari adik saya yang namanya Iki itu buka keran dan itu.
Pada Kamis siang, petugas Muspika melakukan pengecekan di lokasi. Sedikitnya 15 titik sumur.
Warga terpaksa ditutup dan dipasangi garis polisi untuk menghindari bahaya kebakaran. Dari hasil
Pengecekan diduga air sumur terkontaminasi bunker SPBU yang berjarak tak jauh dari permukiman. Tadi.
Sudah sebelum ini juga tadi sudah.
Dikomunikasikan, sudah dimusyawarahkan dengan manajemen pom bensin supaya segera ditindaklanjuti karena tadi menurut.
Polisi dia nunggu waktu berapa hari, 3 atau 4 hari. Saya minta hari ini suruh. Jarak antara bensin dan
Guna memenuhi kebutuhan air, warga rencananya akan disuplai bantuan air bersih. Sementara pihak
Kecamatan akan meminta Pertamina untuk menutup permanen bunker SPBU yang diduga mengalami kebocoran.
Tersebut. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.